Doni Salmanan dimiskinkan usai vonis banding.
Ada Pengadilan Tinggi Bandung, Jawa Barat yang memperberat hukuman terdakwa.
Kasus penipuan platform investasi binary option Quotex Doni Salmanan.
Dari 4 tahun menjadi 8 tahun penjara.
Vonis banding yang dijatuhkan majelis hakim lebih berat.
Daripada vonis Pengadilan Negeri Bale Bandung.
Pada putusan di tingkat banding ini, Doni juga dinyatakan bersalah.
Terbukti melakukan tindak pidana pencucian uang TPPU.
Hakim menyatakan barang bukti didapat atas perbuatan tindak pidana.
Yang dilakukan Doni selama menjadi afiliator.
Atas putusan ini, kini aset-aset miliknya disita negara.